Digitalisasi sistem kelistrikan menjadi salah satu pondasi penting dalam keseluruhan rancangan transformasi digital.
Terlebih di sektor kesehatan, di mana gangguan listrik dapat berakibat pada ancaman keselamatan pasien serta para petugas kesehatan.
Untuk mengatasi kompleksitas sistem kelistrikan ini, diperlukan sistem digitalisasi rumah sakit yang holistik.
Yang dapat mengintegrasikan sistem yang real time hingga memberikan pengambilan keputusan.
Sebagai wujud mendukung digitalisasi sistem kelistrikan di rumah sakit,
Schneider Electric yang merupakan pemimpin transformasi digital dalam pengelolaan energi dan otomasi.
Resmi menyerah terimakan solusi EcoStruxure Power Monitoring Expert kepada Perkumpulan Teknik Perumahsakitan Indonesia atau PTPI.
Disaksikan oleh Kementerian Kesehatan.
Ferry Kurniawan, Country.
dan kementerian kesehatan kementerian kesehatan dan kementerian kesehatan
Didesain dengan sistem platform terbuka berbasis Internet of Things.
Yang mampu memberikan visibilitas dan kontrol terhadap seluruh infrastruktur rumah sakit melalui real time monitoring.
Memberikan sebuah detail analisis apa sih potensi-potensi risiko yang ada.
Kemudian dia akan kasih tahu di mana lah potensi-potensi risiko itu.
Dan yang terakhir, rekomendasi.
Apa yang perlu dilakukan untuk resiko-resiko ini dapat ditanggulangi?
Jadi reportnya bukan hanya sekedar report tertulis biasa.
Tapi report yang memang di-generate menggunakan algoritma.
Ya mungkin teman-teman sudah pernah tahu namanya artificial intelligence, AI.
Ini kita libatkan juga beberapa komponen dari AI.
Untuk membuat sebuah report yang holistik, report yang relevan.
Profesor Dr. Ing Engko Supriyanto, Presiden Perkumpulan Teknik Perumahsakitan Indonesia.
Menciptakan rumah sakit yang smart dan sustainable di Indonesia.
Di mana aspek kelistrikannya menjadi pondasi penting bagi keselamatan dan kualitas rumah sakit.
Nah, saya rasa Oke Snyder ini.
Ya, bisa mengarah ke yang tadi penghematan listrik.
Ya, itu artinya nanti keterjangkauan.
Jadi kalau listriknya hemat, rumah sakitnya lebih kurang, lebih efisien.
Kan juga nanti.
Biayanya jadi lebih murah.
Nah, itu mensupport ke sana keterjangkauan.
Tapi juga ramah lingkungan tadi.
Dari survei PTPI.
Berapa persen sih ya?
Jadi masih banyak gitu kecelakaan-kecelakaan karena listrik ya.
Apakah itu kemudian kebakaran?
Ya, saya rasa lebih dari 5% rumah sakit mengatakan.
Setahun terakhir kemarin ada aja kebakaran konslet.
Dan meskipun kecil ya.
Tapi memang tidak di blow up.
Kemudian yang lain adalah masalah.
Yang listrik lain masalah kesetrum.
Strom mulai dari yang ringan sampai dengan yang ya.
Akan diimplementasikan di 6 rumah sakit milik pemerintah.
Dalam upaya memperkuat sistem kelistrikan rumah sakit di Indonesia.
Selain mampu memantau real time supply listrik yang memadai.
Dapat juga mengetahui konsumsi listrik.
Dan mengidentifikasi sejak dini.
Kemungkinan adanya gangguan listrik.